Kita beralih ke informasi lain.
Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dan Sandiaga Uno.
Bertemu dengan Presiden Joko Widodo di Istana Negara.
Anies membantah jika dikatakan pertemuan ini untuk membahas penghentian proyek reklamasi.
Pertemuan yang digelar di Istana Negara sebelum jamuan makan siang ini.
Direncanakan membahas sejumlah hal, di antaranya pengalaman Jokowi yang sempat menjadi pemimpin ibu kota.
Selain itu, Anies dan Sandi akan membicarakan persiapan Asian Games 2018.
Termasuk masalah infrastruktur yang dinilai membutuhkan koordinasi dengan pemerintah pusat.
Anies menambahkan dalam pertemuan tersebut tidak disiapkan materi khusus.
Ia juga membantah pertemuan ini akan membahas soal penghentian proyek reklamasi di Teluk Jakarta.
Dan saat ini Gubernur Anies Baswedan.
Sedang memberikan keterangan kepada media di Istana Negara.
Berikut kita akan simak.
Kemudian juga kasus-kasus yang lain.
Pemerintah sudah digunting.
Mungkin saya tambahkan sedikit yang perlu ditambahkan, Pak Gubernur. Biar ditambahkan
Tadi Pak Presiden juga mengharapkan nanti di jalur-jalur di atas jalur-jalur MRT yang di jalan protokol itu.
Selain trotoarnya dirapikan.
Dia ingin ada juga.
Taman-taman yang bagus sehingga nanti baik atlet maupun para penonton dan para pengunjung.
Wisatawan yang berkunjung ke Jakarta berkaitan dengan Asian Games itu.
Akan melihat sisi Jakarta yang lebih memiliki ruang terbukanya.
Jadi itu pesan daripada beliau.
Beliau juga bercerita bagaimana pengalaman di Singapura, misalnya di Toa Payoh dan di Bishan.
Dan di Ang Mo Kio, penataan itu bisa dilakukan dengan sistem cluster.
Ini yang menjadi bekal kita dan detail sekali tadi pembicaraannya.
Beliau sangat mengerti detail.
Sampai yang stadion juga tadi beliau sampaikan bahwa ini nggak boleh kalah.
Ini harus kelas dunia dan integrated.
Jadi bukan hanya sepak bola tapi multi sport.
Kebetulan lahannya sudah siap dan kita diminta untuk cepat menindaklanjuti.
Yang membentuk tim dan kajian.
Pak, Anies, soal penataan Kampung Kumuh.
Skemanya seperti apa, Pak? Sudah ada gambaran? Nanti?
Sudah, sebenarnya itu sesuatu yang sudah kita bicarakan semasa kampanye kemarin.
Bahwa yang kita akan lakukan.
Tapi ini itu masanya bukan masa kita menceritakan rencana lagi.
Jadi nanti kami akan pada waktunya, kami akan tunjukkan lokasinya.
Yang nomor satu adalah bahwa penataan kampung kumuh itu bukan kampungnya yang dihilangkan.
Tapi kumuhnya yang dihilangkan.
Jadi kampungnya bisa tetap hidup.
Ditata ulang itu artinya ada konsolidasi lahan.
Kemudian ada pembangunan rumah yang harus dibuat vertikal.
Sehingga lahan itu masih bisa dipakai.
Mereka masih bisa tinggal di sekitar situ.
Tetapi kekumuhannya diubah menjadi tempat yang nyaman.
Ini selalu sensitif.
Kenapa begitu dengar pindah, 3 meter pun pindah.
1 km, 30 km itu semua pindah.
Tapi intinya sebetulnya bagaimana mereka tetap bisa memiliki penghidupan di tempat itu.
Jadi nanti tiap-tiap tempat pasti beda-beda.
Tidak ada satu rumus untuk.
Justru kami melihat suksesnya penataan kampung itu adalah ketika warga itu mendapatkan kehidupan yang lebih baik setelah kampungnya ditata.
Karena kan tujuannya bukan kampungnya, bukan bangunannya yang ditata.
Kan tujuannya adalah supaya warga hidup sehat, lebih sejahtera.
Karena itu kampungnya ditahan.
Ada pilot project kok, misalnya daerah mana yang pertama kali?
Tapi nggak saya umumkan sekarang.
Pak, terkait trotoar yang di Tanah Abang, semraut lagi ya Pak sekarang?
Udah ada rencana apa?
Ya, sejak bulan Mei kami mendengar kabar itu.
Sejak bulan Mei sampai dengan sekarang kita dengar.
Sudah 5 bulan ini ada kesemrawutan.
Ini menjadi pelajaran bahwa perbaikan itu harus terinstitusikan.
Jangan memperbaiki semata-mata karena rasa takut.
Karena begitu rasa takut ya lalu rasa takut.
Nggak ada ya kembali lagi gitu.
Nanti kita akan tata lagi.
Kita, ya. Pak Anies, soal perubahan peruntukan atau reklamasi apakah bisa dilakukan, Pak Anies?
Nanti yang soal itu.
Gitu ya, cukup.
Kesempatan ini tidak dipakai untuk membicarakan soal reklamasi, Pak.
Karena kan itu memang masih ada perbedaan antara pemerintah pusat dan daerah. Nggak.
Semuanya kita ikut apa yang menjadi pembicaraan Bapak Presiden itu yang kita diskusikan.
Jadi temanya dari presiden semua. Betul.
Anies soal tiang pancang monorail akan diapakan?
Dari Pemprov DKI sendiri?
Nanti kita lihat kasusnya.
Gitu ya. Cukup, cukup.
Ya Pak, rencana kapan Pak bertemu dengan Pak Basuki, Pak?
Nanti kita atur waktunya.
Tapi yang jelas semuanya nanti akan kita temui. Ke Makobrimob ya, Pak?
Jadi ini Pak Sutiyoso juga udah mau ketemu nanti.
Dengan Pak Luhut soal bahas reklamasi gimana?
Apakah akan dilakukan pertemuan ini?
Nanti deh soal reklamasi.
Pak Anies terakhir.
Negesin aja nih, Pak.
Pak Ahok ditemui juga atau?
Terakhir Pak Anies, kemarin kan.
Pemerintah dan DPR sudah mengesahkan RUU tentang ormas. Ormas.
Dari Bapak sendiri melihatnya untuk diterapkan di DKI gimana?
Karena kan banyak juga ormas radikal di Kok DKI?
Urusannya bukan itu.
Dengan adanya itu akan Tidak ada komentar. Enggak.
Demikian keterangan dari Gubernur DKI Jakarta.
Juga Wakil Gubernur Sandiaga Uno yang tadi mengatakan telah bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Memang dalam kapasitas ketika Presiden sempat menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Ada sejumlah hal yang dibahas dan nantinya juga Anies akan bertemu dengan sejumlah mantan gubernur lainnya.
Termasuk Sutioso dan juga Basuki Cahayapurnama.
Dan dalam keterangan pers tadi Anies enggan membahas ketika ditanya oleh wartawan.
Terkait dengan pembahasan isu reklamasi di pantai utara Jakarta.